Oke, yaudah nanti gue coba hubungin Tante Nawang ya.
Sebenarnya semakin hari saya semakin sadar, Bu.
Kalau saya nggak bisa jauh dari Bu Nawang.
Rindu saya terlalu dalam.
Boleh saya minta izin ke Putri?
Saya minta izin ke Putri untuk jadi bapaknya Putri.
Mungkin mulutku bisa menolak.
Tapi hati kecilku gak bisa bohong kalau aku udah merasa nyaman dengan Pak Remo.
Rizky, ngapain telepon malem-malem ya?
Ini kan udah malam.
Oh, ya udah kalau gitu kamu tunggu aja di sana.
Ini kan tante masih di jalan.
Bentar lagi juga sampai.
Ya udah tungguin ya.
Sebenarnya apa yang Rizky mau bicarakan?
Kenapa suaranya kedengeran panik banget ya?
Apa ini ada hubungannya dengan Putri dan Pak Alex lagi?
Intinya lo harus bantuin gue.
Ya udah. Halo, Gi.
Kok berhenti sih? Jangan bilang lo.
lebih banget deh sih
panggul rumah putri liat sekalian dong
Gio, Dinda, kalian ngapain ke sini?
Pas banget. Kita ke sini emang mau nemuin lo, Put.
Maksudnya lo mau ngajak gue pergi atau mau ngomong?
Ya, kita berdua emang mau ngajak lo pergi sih.
Cuman jelasin ntar aja ya.
Gue harus buru-buru ke rumah sakit sebelum ibu pulang ke rumah.
Eh, Put, saran gue sekarang lu gak usah ke rumah sakit dulu ya.
Aduh, gue janji kok, gue gak akan ngelibatin kalian lagi, janji deh.
Put, persoalannya bukan itu.
Tapi ada hal yang lebih penting yang lu harus tahu.
Pangeran baik-baik aja kan?
Lu tenang aja, pangeran baik-baik aja kok.
Ya terus masalah penting apa lagi Gio maksudnya?
Put, gue emang belum kenal lo lama.
Tapi gue tahu banget nih kisah cinta lo sama pangeran tuh kayak gimana.
Jadi, gimana kalau lo ikut kita dulu, ya?
Ntar gue jelasin di sana deh.
Gue bahagia banget punya pacar kayak Dinda.
Dia bisa perhatian dan pengertian banget ke teman-teman gue.
Walaupun dulunya gue gak begitu suka sama Putri.
Tapi sekarang gue jadi ngerasa deket.
Karena dia bisa membawa pengaruh baik buat.
Saya jadi bingung harus bagaimana nih.
Tadi kan saya izin sama dokternya untuk bawa kamu keluar ke taman rumah sakit sebentar aja.
Supaya kamu nggak suntuk.
Makanya saya disuruh bawa ini apa namanya infus sama tabung oksigen ini.
Dan dokternya tahu kalau saya yang bawa kamu kabur dari rumah sakit.
Pasti saya yang kena masalah, Prince.
Pak, Pak, Pak, kita kembali ke rumah sakit aja deh, Pak.
Kamu udah sadar, Prince?
Kaki saya kram, Pak Regar.
Prince, kita kembali ke rumah sakit aja ya. Ya.
Jangan, Pak Regar.
Saya harus ketemu sama Putri.
Nggak jadi deh, Pak.
Prince, kamu gak bisa ya sebentar aja gak ketemu sama Putri.
Nanti kan kalau kamu udah sembuh, kamu bebas mau ketemu sama Putri sekali, dua kali, berapa ribu kali, terserah.
Nggak bisa, Pak Regar.
Saya nggak mau nyia-nyiain waktu saya sama Putri lagi.
Satu detik sama Putri aja sangat berharga.
Semoga Pak Regar cepat ketemu cinta sejatinya Pak Regar.
Karena di situ Pak Regar akan ngerasain.
Waktu sebentar aja sama orang itu sangat berharga.
Omongan kamu berat banget, Prince.
Udah kayak harapan saya ke Bu Nawang aja.
Prince emang keras kepala banget sih.
Padahal resikonya berat buat saya.
Mana cicilan masih banyak banget yang harus dibayar.
Gak lucu kan kalau Pak Alex tahu.
Terus saya dipecat gara-gara ketahuan bantuin Prince kabur dari rumah sakit.
Belum lagi kalau sampai Bu Nawang tahu soal ini.
Pasti dia bakal marah banget.
Dan Pak Remon pasti bisa jadi tahu juga.
Bisa nggak ada harapan lagi nih buat ngajar di kampus Bunga Bangsa.
Kalau urusannya sampai ke pemilik saham.
Dan donatur terbesar di kampus.
Pak Regar, kaki saya kram lagi.
It's okay kalau tidak lama-lama, saya pikir pangeran masih kuat.
Kamu akan ketemu Putri.
Kamu ngajakin tante ke sini.
Cuma untuk makan malam.
Gak dimakan sih, cuma diliatin aja.
Masa saya makan sendirian?
Lebih baik kamu jujur ke tante.
Gak mungkin kan kamu ngajakin tante ke sini.
Cuma untuk makan malam.
Tante, aku tuh.
Ke sini beneran ngajak tante.
Aku gak ada niat apa-apa, Tante.
Sikap Rizky aneh sekali dari tadi.
Atau jangan-jangan ada yang Rizky sembunyikan dari aku.
Apalagi Rizky gak nyinggung soal Putri sama sekali.
Kamu gak lagi nyembunyiin sesuatu kan dari tante?
Dari wajah kamu itu jelas.
Kalau kamu lagi nyembunyiin sesuatu dari Tante, Rizky.
Jadi ini ada kaitannya sama Putri.
Jelas, Rizky, kalau ini ada kaitannya sama Putri.
Dan kalau dugaan tante benar.
Jujur ya, Tante kecewa sama kamu.
Lebih baik tante pulang sekarang.
Kenapa data rekam medis pajaka di rumah sakit bisa hilang semua ya?
Pak Bos lagi mikirin siapa sih?
Mikirin Bu Nawang.
Saya pingin sekali, Jo.
Saya selidiki kematian almarhum suaminya, Pak Jaka.
Tapi saya bingung mulai dari mana ya.
Apa yang waktu itu Pak Bos nyuruh saya?
Ambilin rekam medis itu ya?
Rekam medis itu sekarang ada di Bu Nawang.
Halo, Dokter Herman, apa kabar?
Baik, baik, baik. Saya juga baik.
Dokter Herman kalau ada waktu.
Besok kita bisa bertemu?
Dokter Herman masih praktek di rumah sakit saya kan?
Nggak enak kalau kita ngobrol di telepon.
Saya butuh Dokter Herman besok.
Kita ketemuan di kafe saya aja ya.
Oke, ada yang hal penting yang saya harus bicarakan.
Tadi saya dengar Pak Bos.
Dokter Herman tuh siapa, Pak Bos?
Dokter Herman itu dokter yang
Nangani general check up saya, Joe.
Waktu saya bersama Pak Jaka.
Tahun yang lalu kita sering.
Sering main golf bersama kok bertiga.